Ribuan warga turut menyolatkan jenazah mantan Ketua PBNU ini sebelum dimakamkan di Depok, Jawa Barat pada Kamis sore nanti.
Sejak Kamis pagi, ribuan warga di Kota Malang berdatangan ke rumah duka di Pondok Pesantren Al-Hikam, Kota Malang, Jawa Timur.
Puluhan tokoh masyarakat juga terlihat hadir di rumah duka untuk ikut menyolatkan jenazah.
Di mata rekan dan juga masyarakat, Kiai Haji Hasyim Muzadi adalah sosok yang selalu mencurahkan tenaga dan juga pikiran untuk bangsa Indonesia.
Bahkan ketika dirawat di rumah sakit, Hashim ataupun Kiai Haji Hasyim Musadi masih menanyakan kondisi bangsa Indonesia.
Ia juga mengingatkan pentingnya kerjasama TNI dan juga Polri untuk menjaga keutuhan bangsa.
Rencananya jenazah Kiai Haji Hashim Muzadi akan dimakamkan di Pondok Pesantren Al-Hikam Depok, Jawa Barat.
Jenazah akan diterbangkan menggunakan pesawat Hercules dari Bandara Abdurrahman Saleh Malang menuju ke Bandara Halim Perdana Kusuma seusai sholat zuhur.
Habis duhur, nanti pemberangkatan secara militer, dibawa Halim pakai Hercules. Setelah di Halim nanti langsung dibawa ke Depok, yang menjadi irupnya di sana nanti Pak Map.
Suasana duka juga menyelimuti kediaman almarhum Kiai Haji Muhid Muzadi yang tak lain kakak kandung almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi di Jalan Kalimantan, Jember.
Para kerabat terus berdatangan untuk menyampaikan bela sungkawa.
Ungkapan duka cita keluarga juga ditunjukkan dengan menggelar tahlil di Masjid Sunan Kalijaga yang terletak di samping rumah.
Kepada keluarga yang menjenguk saat dirawat di rumah sakit di Malang, almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi sempat berwasiat agar dimakamkan di kompleks pemakaman Pondok Pesantren Al-Hikam di Depok.
Sebenarnya beliau ingin tetap di rumah.
Tetapi pada saat
Drop, koma, oleh keluarga dibawa ke rumah sakit.
Saya mendapat informasi bahwa wasiat beliau manakala meninggal ingin meninggal di rumah, bukan di rumah sakit, dan ingin dimakamkan di Pondok Al-Hikam Depok, Surakarta.